Gara-gara Murti, tau nggak? Ranti, gue harus beresin urusan sama Jaka.
Gue gak mau keluarga gue hancur gara-gara preman nekat itu.
Gak apa-apa ya nunggu sebentar.
Sekali tepok dua lala kena.
Kak Gavin apaan sih kayak gitu sama teman aku?
Mas Jaka kan cuma nganterin aku berobat sama Popi.
Dia itu bukan laki-laki baik, Ranti.
Kakak gak suka kamu deket-deket sama preman ini.
Udah, Kak Gavin, jangan bikin aku malu.
Kakak gak akan biarin kamu pergi sama preman ini.
Kak Gavin!
Kamu jahat banget, Murti.
Lihat tuh mereka berantem.
Satu keluarga harmonis kamu pecah belah.
Jahat banget kamu ya.
Om itu jahat.
Allah Maha Tahu, Allah Maha Mendengar.
Kamu pasti akan mendapatkan balasan yang setimpal.
Kamu pikir aku takut?
Itu aku nikah sama Ranti.
Aku gak rela.
Kamu jadi papanya Poppy.
Punya kekuatan apa kamu untuk menghalangi hal itu?
Kamu kejam.
Dengar. Ini salah kamu, ya.
Kalau aja kamu nurut sama aku, kamu nikah sama aku, kamu ikutin apa yang aku mau.
Saat ini kamu lagi bahagia sama.
Aku. Aku gak akan nikah sama kamu.
Aku gak mau dipisahin sama Poppy.

300.
Ya Allah, dari mana aku bisa dapetin duit segitu?
Kak Popi mana, Kak?
Katanya kita mau ketemu Kak Popi. Bagus. Kamu ikut Kak Sally dulu ya. Kita ketemu Kak Popi. Aduh Kak, sakit. Maaf ya Bagus.
Kamu harus kuat, biar bisa sehat lagi. Iya.
Kak Bagas mau sehat. Memang.
Udah enakan kan bagus?
Masih sakit, Kak.
Ini dikit lagi udah mau nyampe kok.
Kak Gavin tuh keterlaluan banget ya.
Gimana coba aku mau ngadepin Yulia?
Dia kan sahabat baik aku.
Harus berapa kali sih aku bilang sama kamu?
Jaka itu ngejar-ngejar Murti.
Aku tahu kok.
Dia kan udah cerita semuanya sama aku.
Malah ditinggalin gitu aja.
Semuanya tuh gara-gara Murti.
Jaka itu bukan orang baik-baik, Ranti.
Kamu jangan gampang ketipu dong sama dia.
Aku takut kamu sama Poppy bakal disakitin sama Jaka.
Udah deh, Kak.
Pulang aja deh.
Asal kakak tahu ya.
Hari ini tuh Bulan celaka gara-gara Murti, tau gak?
Gue harus beresin urusan sama Jaka.
Gue gak mau keluarga gue hancur gara-gara preman nekat.
Gavin tuh ngapain sih?
Ganggu orang aja.
Jangan usir aku, Tante.
Aku mau ketemu sama Poppy.
Kamu tuh mau apa lagi sih?
Capek deh Tante ngasih taunya.
Sampai kapan sih kamu tuh mau gangguin Popi?
Aku udah ketemu sama adik aku yang satunya, Tante.
Adik aku maunya ketemu sama Poppy.
Poppy harus tahu kalau adiknya lagi sakit.
Adik kamu sakit kan?
Yang adik kamu butuhin tuh bukan ketemu sama Popi.
Biar dia sembuh.
Kalau ketemu Poppy nggak akan bikin dia jadi sembuh.
Uang buat apa, Tante?
Buat ke dokter.
uang buat apa tante
Kamu bisa berobat.
uang buat apa tante
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.